Iya.
Kebahagiaan tampak di wajah puluhan anak-anak dari Yayasan Sahabat Anak Kanker Malang.
Saat hendak menaiki pesawat Hercules milik Lanud Abdulrahman Saleh Malang.
Mereka tampak antusias akan ikut terbang berkeliling dengan pesawat angkut militer tersebut.
Anak-anak ini mengaku baru pertama kali merasakan terbang dengan menggunakan pesawat militer.
Sehingga menjadi pengalaman tak terlupakan.
Raut wajah anak-anak ini pun seketika berubah saat pesawat akan lepas landas.
Ada yang tertawa gembira, tapi ada juga yang menangis lantaran bunyi pesawat yang sangat keras.
Pertama kali naik ya?
Kenapa enggak mau?
Cita-citanya apa sih?
Terbang keliling ini digelar oleh Skuadron 32 Lanud Abdul Rahman Saleh Malang, Jawa Timur.
Para peserta diajak merasakan terbang keliling selama 15 menit.
Sambil menikmati pemandangan Malang dan sekitarnya dari angkasa.
Kegiatan ini juga bertujuan
Untuk mengenalkan dunia dirgantara sejak dini.
Harapannya tumbuh kecintaan anak-anak terhadap dunia angkasa.
Dalam kegiatan ini, Skuadron 32 Lanud Abdul Rahman Saleh Malang
Terbang dengan membawa sekitar
300 anak.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.